Yang ngomong momen-momen Jakarta, timing enaknya itu ketika Lebaran.
Karena menikmati jalanannya kosong ya.
Dari rumah tadi Hanum cepat juga ya?
Cepet, nggak nyampe 10 menit.
Nggak nyampe 10 menit dari daerah Condet ke kawasan Mampang.
Tendean, benar sekali.
Itu ya kalau tapi kan memang kalau jalanan yang lengang segala macam nikmat ya.
Tapi kan sisi lainnya juga bahaya.
Karena biasanya kan ditinggal rumah yang kosong, kemudian apa namanya sepi.
Itu rawan juga kejahatan biasanya.
Betul, akan memunculkan ide-ide jahat para orang-orang tidak bertanggung jawab ini ya.
Betul, makanya ini polisi, TNI, dan unsur masyarakat itu membentuk satuan tugas rumah kosong.
Satgas Rumah Kosong untuk melakukan patroli gabungan di wilayah ibu kota.
Mereka mengantisipasi pencurian tempat tinggal yang ditinggal para penghuninya mudik berlebaran ke kampung halaman.
Ya, patroli keliling rumah warga ini akan dilakukan sampai para penghuni rumah ini tiba kembali di Jakarta.
Berlebaran di kampung halaman sudah menjadi tradisi tahunan bagi warga pendatang yang tinggal di ibu kota DKI Jakarta.
Akibatnya, banyak rumah-rumah yang ditinggal oleh penghuninya untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri di kampung halaman.
Untuk mengantisipasi pencurian di rumah kosong, belasan petugas dari kepolisian, TNI, dan unsur masyarakat melakukan patroli berkeliling rumah warga.
Kegiatan ini dilakukan untuk memberikan rasa aman dan nyaman bagi warga yang mudik.
Tugasnya satu, memonitor, mendata.
Mendata rumah-rumah kosong yang ada, tentu dari hari ke hari berubah pasti.
Yang kedua memonitor, yang ketiga adalah mematroli.
Selain melakukan pengawasan rumah-rumah kosong dari tindak pencurian, Satgas Rumsong juga mengimbau warga untuk mengecek kembali rumahnya, terutama instalasi listrik dan gas.
Selain itu, warga juga diimbau untuk tidak meninggalkan barang-barang berharga di rumah.
Patroli ini akan terus dilakukan petugas sampai operasi ketupat berakhir atau sampai para penghuni yang mudik kembali ke Jakarta.
Badru Zamal, Jakarta.